Ibu mengajarkanku untuk selalu bersyukur.
Ibu yang merawatku dari kecil.
Menemaniku dalam berproses.
Hingga aku bisa berkarya dan berprestasi.
Meski aku belum pernah melihat senyum indahnya.
Namun kehadirannya menjadi sumber kekuatanku.
Yang selalu menenangkan.
Ibu, setiap hari kusematkan doa.
Semoga Tuhan selalu menjagamu.
Sebagaimana ibu selalu menyayangiku hingga saat ini.
Terima kasih Ibu, engkaulah penerang dalam hidupku.
Aku